Atau busana sopan bukan hanya bisa digunakan untuk para perempuan berhijab.
Namun dengan inovasi, para desainer berbakat bisa menjadi alternatif busana yang fleksibel.
Dan bisa menjadi alternatif busana pada Ramadan dan Idul Fitri 2018.
Dalam rangka menyambut Ramadan, PT Matahari Department Store Tbk berkolaborasi dengan Indonesia Fashion Forward.
Mempersembahkan koleksi modest wear di Mall kawasan Kemang, Jakarta Selatan.
Modest wear atau busana sopan di Indonesia memiliki pasar yang besar.
Perempuan berhijab maupun non-hijab bisa mengenakan pakaian ini.
Tidak tanggung-tanggung, Matahari menggandeng tiga desainer binaan Indonesia Fashion Forward atau
Yaitu Norma Hauri, Restu Anggraini, dan Rani Hatta.
Desain baju yang sopan dan fleksibel ini bisa dipadukan dengan baju lain.
Menjadi pilihan yang menarik untuk digunakan di berbagai acara seperti Ramadan dan Idul Fitri.
Dan dengan harga terjangkau agar semua masyarakat mampu tampil trendy di hari raya nanti.
Bulan suci Ramadan ini, Matahari Department Store berkolaborasi dengan Indonesian Fashion Forward.
Memberikan koleksi yang affordable.
Tentunya saja target marketnya adalah di seluruh matahari dengan range harga sekitar 150 dan sampai.
Yang dapat diperoleh untuk koleksi lengkap.
Kalau untuk tren sekarang, jadi gini, kalau zaman dulu identiknya kan sama warna.
Pastel sama warna putih terutama ya.
Kalau sekarang mulai dari tahun kemarin sih sebetulnya orang udah mulai seneng warna-warna.
Kayak warna-warna basic hitam, abu-abu, mereka juga udah terbuka untuk itu gitu.